Terus dibuang gitu aja. Salam aja buat papa kamu. Tapi kalau dipikir-pikir lagi, kok rasanya aneh. Aku yakin kok kalau Om itu memang ayahnya Amira. Tapi kenapa Amira bilang kalau ibunya yakin kalau ayahnya udah meninggal? Lalu mie rebus itu Amira beli untuk siapa? Apa untuk Jadi dulu sebelum aku kenal sama kamu dan juga ayah
Kamu. Kita pernah nggak sengaja ketemu dan kita memesan makanan yang sama. Mie rebus kuahnya sedikit dan telurnya setengah matang. Soalnya itu juga makanan.
Dan kamu tahu kalau papanya Rizky itu ayahku dari mana?
Apa ayahku pernah cerita sesuatu sama kamu?
Ayah kamu gak pernah cerita apa pun ke aku.
Aku baru sadar kalau dia itu mirip banget sama ayah kamu.
Tapi dia bukan ayah aku, Zahira.
Dia memang cuma mirip aja sama ayahku.
Amira, kenapa sih kamu yakin banget?
Karena ibu aku yang bilang kayak gitu sendiri.
Ibu, aku yakin kalau memang ayahku udah benar-benar meninggal.
Dan ya aku harus percaya sama ibu aku dong.
Tapi kejadian waktu itu.
Kalung yang pernah berada di leher kamu.
Yang Aini berikan kepada kamu.
Itu adalah pemberian Om Zaira.
Dan om itu menyebut-nyebut nama mama.
Dan dulu kan ayahnya Amira pernah pacaran sama Mama.
Harusnya nggak salah lagi.
Orang itu memang ayahnya Amira, bukan papanya Rizky.
Ya udah Lara, nggak usah ngomongin masalah ini lagi ya.
Aku harus buru-buru pulang, takut merebusnya dingin.
Amira tunggu sebentar.
Niatnya aku keluar sini adalah untuk ngajak kamu makan bareng sama aku dan papa aku di dalam.
Makasih ya, Ra, lain kali aja.
Gak enak kan aku udah beli makanan terus dibuang gitu aja.
Salam aja buat papa kamu.
Yakin kok kalau om itu memang ayahnya Amira. Tapi kenapa Amira bilang kalau ibunya yakin kalau ayahnya udah meninggal? Lalu mie rebus itu Amira beli untuk siapa? Apa untuk ayahnya?
Yang Amira dan ibunya anggap sebagai papanya Rizky.
Dan mereka hanya berpikir kalau papanya Rizky kebetulan aja memiliki selera yang sama.
Zaira, kenapa kamu jadi melamun begini di luar?
Oh ya, tadi Amira bilang sama aku kalau dia nggak bisa gabung sama kita makan.
Dia udah pesan makanan dan dia lagi buru-buru.
Lagian kamu pakai iseng ngajak dia segala.
Padahal kan Papa cuma pengen makan berdua saja sama kamu.
Amira sudah nggak kelihatan.
Dia mau ngapain sih harus terburu-buru begitu sampai menolak ajakan Zahira?
Sampai harus nyuapin segala.
Saya senang kok ngelakuinnya.
Apa orang di hadapanku ini bukan
Kenapa barusan aku seperti melihat wajah Aini?
Kalau dilihat-lihat, wajah mereka memang mirip. Ingatan aku.
Sebaiknya sampai aku tahu.
Amira berada di pihak yang mana.
Aku jangan bicara apa-apa dulu.
Enggak apa-apa.
Makannya udah ya.
Ayo dong, Bu, tolong izinin dia sebentar tinggal di sini.
Kalau kamu mau nolongin dia,
Ibu nggak peduli.
Jangan pernah dia menginjakan kaki di rumah ini lagi.
Bawa dia pergi.
Harusnya tadi aku nggak bilang terserah.
Sekarang malah Amira nggak pulang-pulang.
Gimana kalau Amira malah tahu?
Kalau itu benar-benar Mas Iksan.
Amira pasti akan marah sama aku.
Karena aku sudah membohongin dia.
Dengan mengatakan Mas Iksan benar-benar sudah mati.
Mas Iksan kenapa?
Apa?
Kenapa harus Aini sih, Mas, yang kamu ingat?
Kenapa kamu panggil aku Amira?
Dia sedang pergi dengan Mas.
Dia sedang pergi dengan papanya Rizky.
Orang yang mirip dengan Iksan itu.
Dari sikap Utari.
Sepertinya dia masih menganggap bahwa.
Pria itu memang Iksan.
Tapi kenapa Utari terus bersikeras?
Kalau Iksan sudah meninggal.
Dan dia minta ke saya supaya laki-laki itu bisa tinggal di sini.
Karena dia sudah tidak betah tinggal di rumah ini.
Kalau Iksan sudah tidak mau tinggal di rumah Leni dan Rizky.
Berarti mungkin Iksan sudah tahu.
Kalau ibunya Rizky itu berbohong.
Dengan mengakui dia.
Sebagai mantan suaminya selama ini.
Kenapa kamu melarang Ik?
Kenapa kamu melarang orang yang
Ya, laki-laki itu untuk tinggal di sini.
Buat apa, Mas?
Dia kan bukan suami saya.
Tapi gimana kalau ternyata Iksan nggak mau balik ke rumah Leni?
Karena sebenarnya Iksan udah ingat kalau dia itu Iksan.
Belum lagi sekarang.
Dia bersama Amira.
Kalau aku pernah bilang.
Zahira yang putrinya dan bukan Amira.
Kalau ingatan Iksan sudah kembali.
Dia pasti akan mempertanyakan hal itu.
Aku juga gak mau Iksan tahu.
Kalau aku sudah menukar bayinya dengan bayi Prabu Wijaya.
Kamu mau bawa
Bukan ayah kamu, Amira.
Ibu ya, dia itu bukan.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.